Untuk melaksanakan vaksinasi COVID-19, pemerintah telah mendatangkan 3 juta vaksin buatan perusahaan Tiongkok Sinovac.
Vaksin COVID buatan Sinovac sudah mendapat izin penggunaan darurat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Distribusi vaksin juga sudah dilakukan ke sejumlah daerah di Indonesia termasuk Kota Bandung.
Salah satu fasilitas kesehatan yang menerima vaksin ini adalah Puskesmas Babakansari.
Sebanyak 360 dosis vaksin sudah diterima Puskesmas Babakansari untuk vaksinasi tahap pertama.
Sehingga kami pun mendapat alokasi refrigerator dari pusat, yaitu dengan tipe TCW 3000.
Itu kapasitasnya sekitar 150 liter untuk penyimpanan vaksin COVID-19.
Berdasarkan petunjuk teknis Kementerian Kesehatan, ruang penyimpanan vaksin harus terhindar dari paparan sinar matahari langsung.
Vaksin Sinovac pun harus disimpan dalam cold chain.
Atau rantai dingin dengan suhu 2-8 derajat Celcius.
Secara umum sih sama, satu menjaga suhu baik dari keluar gudang sampai ke penyuntikan kepada klien itu tetap harus dijaga.
Itu secara umum, kemudian di juknis juga misalnya berapa lama dia boleh di luar.
Cara menyimpan yang sudah, cara menyimpan kalau sudah dikeluarkan masuk lagi, itu semua ada di petunjuk teknis.
Intinya yang vaksin ini yang harus diutamakan satu, menjaga tetap pada suhu di mana vaksin itu dibolehkan.
Untuk menghindari kesalahan pengambilan dan tetap menjaga kualitas,
Vaksin COVID-19 perlu disimpan dalam mesin pendingin vaksin yang berbeda, terpisah dari vaksin lainnya.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.